Lingkaran Survei Indonesia merilis hasil survei mengenai ulama yang mempunyai pengaruh elektoral.
Dan imbauannya paling didengarkan oleh masyarakat.
LSI menyebut ada 5 ulama yang paling berpengaruh dalam kontestasi politik kali ini.
Seperti dilansir detik.com, kelima ulama yang punya pengaruh dan didengar imbauannya tersebut adalah
Ustadz Abdul Somad, Ustadz Arifin Ilham, Ustadz Yusuf Mansur, Aa Gym atau Ustadz Abdullah Gymnastiar.
Dan juga Habib Rizik Syihab.
Menurut LSI, tokoh agama dipilih karena identitas keilmuannya yang dijadikan panutan bagi publik.
Sehingga menjadi referensi publik dalam memilih sesuatu.
Dalam setiap kontestasi pemilu, pengaruh dan rekomendasi para ulama atau tokoh agama memang selalu jadi rebutan ya para kandidat.
Tidak heran jelang pemilu para ulama kerap dikunjungi bahkan secara aktif berperan sebagai vote.
Beberapa ada yang tetap menyepi, ada juga yang aktif menjadi vote getter.
Nah, bagaimana dengan pilpres kali ini?
Siapa saja ulama yang kata BLC-nya atau apa namanya rekomendasinya bisa diikuti masyarakat, terutama para pengikutnya.
Kami akan coba ulas dengan para narasumber yang sudah hadir menemani saya malam hari ini.
Yang harus mempertanggungjawabkan penelitiannya ada Ikrama Masloman, peneliti dari Lingkaran Survei Indonesia.
Terima kasih Ikram sudah datang, siap bertanggung jawab ya, ada 5 orang ulama.
Ulama lain juga pengen katanya masuk dalam rekomendasi Anda.
Kemudian ada Gusmis atau Zuhairi Misrawi, politikus PDI Perjuangan. Terima kasih, Gusmis.
Waalaikumsalam. Ada Kang Pipin Sopian, politikus dari Partai Keadilan Sejahtera. Terima kasih Kang Pipin sudah datang.
Terima kasih. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Kami juga kehadiran Ustadz Asep Syarifuddin, Wakil Ketua Umum PA2.
Terima kasih Ustadz Asep sudah datang ke CNN Indonesia.
Saya mau ke Ikram dulu nih yang harus bertanggung jawab nih kenapa kita bisa hadir di sini untuk membahas.
Bagaimana ulama berpengaruh.
Dari mana dan bagaimana Anda menentukan bahwa ada ulama-ulama yang paling berpengaruh?
Didengar dan juga bisa mempengaruhi hasil dari pilpres mendatang.
Boleh di atau Anda jelaskan dulu secara makro apa temuan Anda sebenarnya?
Ya, sebenarnya yang kami uji dalam survei kami itu ada banyak atribusi nama-nama ya, nama-nama ulama ya.
Namun kami bikin kategori atau klasifikasi yang kami.
Kasih judul Ulama Berpengaruh ya.
Nah, dari kategorisasi itu kemudian didapatilah ada 5 ulama yang memenuhi kriteria tersebut.
Big Five ya kalau dalam klasemen Liga Inggris.
Masuk Liga Champions gitu ya Kang apa Gusmis ya.
Boleh kita tampilkan siapa saja ulama-ulama yang paling berpengaruh untuk menentukan dan mempengaruhi publik untuk menentukan pilihannya.
Oke, apakah bisa?
Ini di belakang kita.
Ini bagaimana Anda bisa sampai ke lima tokoh ini?
Ini dari ulama ulama yang Anda survei, ini yang paling besar pengaruhnya atau seperti apa?
Ya, dari ulama-ulama yang kami survei ya.
Memang dari kategori tadi, kategori 3 tadi, memang hanya 5 ya.
Ada juga Din Syamsuddin, ada Gus Solahuddin Wahid, ada Kiai Haji Mustafa Bisri, dan beberapa ulama lainnya.
Namun dari yang kami kategori ulama berpengaruh memang ada 5 ya.
Namun kalau kita lihat dari sini ya datanya, paling populer yaitu.
Namun kalau dari kategori yang publik mengikuti himbauannya, memang tertinggi adalah Ustadz Abdul Somad.
Publik ini siapa? Apakah hanya pengikutnya, jamaahnya saja, atau publik secara umum yang terpapar atau mendengarkan ceramah dan juga himbauan dari para ulama ini?
Publik nasional ya.
Publik nasional kami survei, kemudian rankingnya seperti ini.
Oke, apa yang membuat lima orang ini menjadi big five tadi?
Orang ulama yang paling berpengaruh.
Apa yang membuat orang ini begitu spesial dibanding ulama-ulama lain tentunya?
Ya, pertama karena mereka populer ya.
Namun nanti kita juga punya datanya, nanti kita akan tampilkan.
Atau masih belum terlalu dikenal.
Nanti saya akan kasih kesempatan untuk menanggapi ya.
ini saya akan berikutnya
Tapi Ikram dulu harus mempertanggungjawabkan dulu.
Apa namanya hasil penelitian.
Berikutnya Anda bisa jelaskan lagi.
Apa ini yang bisa Anda jelaskan, Ikram?
Ya, ini ketika kita menanyakan tentang ulama yang berpengaruh.
Akhirnya dapat 5 nama.
Kami juga menanyakan lagi ya.
Dari lima ustadz ini atau ulama ini preferensinya ke mana?
Jadi publik yang mengikuti himbauannya itu preferensi politiknya ke mana?
Akhirnya kelihatan dari lima ulama ini ada dua yang preferensi politiknya adalah ke pemilih Prabowo Sandiaga ya.
Kemudian tiga adalah pemilih Jokowi Maruf Amin.
Dua di antaranya adalah.
Ustadz Abdul Somad yang sebesar 54,3% yang mengikuti himbauannya cenderung memilih Prabowo Subianto.
Namun kalau kita lihat dari angka ini ya, ini tidak bulat ya.
Ada ceruknya juga terbagi ke pemilih Jokowi Ma'ruf Amin ya.
Kalau kita lihat sini masih yang mendengar himbauan Ustadz Abdul Somad sebesar 38,6% juga menjadi pemilihnya.
Apakah ustadz ustadz ini dengan secara aktif memperkenalkan atau menghimbau para jemaah atau pengikutnya?
Misalnya Ustadz Abdul Somad pasti menganjurkan untuk memilih Prabowo, kemudian Ustadz Arifin Ilham menganjurkan untuk memilih Jokowi Maruf gitu.
Kalau kita lihat dari lima nama ulama yang berpengaruh ini, memang secara tegas menyatakan apa namanya tidak mendukung misalnya Pak Jokowi kan Habib Rizieq Shihab.
Asosiasinya jelas ke.
Bagaimana dengan Ustaz Arifin Ilham, Yusuf Mansur dan Aa Gym yang
Nah, ketiga ulama ini mungkin publik juga melihat posisinya netral.
Sehingga kecenderungan publik untuk memilih pasangan calon apa pun cenderung bebas.
Sehingga kalau kita lihat dari sini lebih banyak menjadi pemilih.
Ustadz Asep dan Kang Pipin agak ketawa-ketawa kecut.
Kita tahu, kita nanti tanya kenapa agak ketawa-ketawa sedikit.
Nanti dijawab ya Ustadz ya.
Yang ini kita menanyakan ya ke publik yang minimal mengenal lima ulama yang berpengaruh.
Tadi ya.
Kemudian kami menanyakan ke mereka yang tidak mengenal satupun dari ulama ini.
Dari hasil itu, dari mereka total yang mengenal kelima ulama itu, kecenderungan pemilihnya adalah sebesar 50,5%.
Itu adalah pemilihnya Pak Jokowi Maruf Amin.
Kemudian terbagi sekitar 31,0% ke
Jadi oke, kita lihat lagi.
Kita habiskan dulu baru kita analisa lebih makro lagi.
Ya, jadi kan pertanyaan yang kami utarakan adalah dari aneka profesi, manakah yang paling didengar ya himbauannya.
Tidak hanya ulama yang kami uji.
Jadi ada tokoh agama, ada pengamat, ada politisi, bahkan sampai artis ya.
Hasilnya adalah sebesar 51,7% cenderung mengikuti ulama atau tokoh agama.
Punya pengaruh yang cukup besar dalam merekomendasikan nama nama yang akan dipilih oleh masyarakat gitu ya.
Kalau ini elektabilitas ya.
Lihat per hari ini.
Per hari ini ya.
Pak Jokowi 57,7%.
pak jokowi dua puluh delapan enam persen
Nah, ini tadi ulama-ulama lain yang tadi di luar Big Five tadi ya.
Karena popularitasnya masih di bawah apa namanya?
Persen ya.
Ini juga tersebar ya.
Pertanyaan saya yang paling besar.
Kalau tadi Anda lihat.
Tiga berbanding dua.
Dari lima besar itu tiga memilih Jokowi Maruf, dua memilih jemaahnya ya.
Atau pengikutnya memilih Prabowo Sandi.
Seberapa apakah mereka betul betul memang sudah selama ini dilihat oleh LSI?
Mengkampanyekan atau merekomendasikan calon calon yang kemudian termanifestasi dari data Anda tadi?
Ya, kalau kita lihat memang kan.
Secara eksplisit belum ada ya secara apa namanya terbuka.
Kemudian menjelaskan asosiasi mereka selain Habib Rizik ya.
Dan kita tahu memang spektrum ulama ini kan banyak, ada yang betul zuhud ya.
Memisahkan dengan wilayah praktis.
Ada juga ulama yang memang politis, apakah dia partisan atau non partisan.
Itu kan kecenderungannya tentu akan beda.
Yang tidak partisan memilih Jokowi Maruf tadi atau enggak atau gimana?
Kesimpulannya apa? Kesimpulan utama.
Kalau dari data ini.
Hasil ini.
Breakdown ke bawah ya.
Saya akan kasih kesempatan Kang Pipin, Ustadz Asep dan juga Gusmis untuk menanggapi hasil pertanggungjawaban Ikram tadi dan LSI.
Tapi usai jeda berikut.
kami akan segera kembali sesaat lagi
kami akan segera kembali
Kita sudah lihat bagaimana siapa saja ulama-ulama yang dianggap berpengaruh dan seberapa punya daya persuasi mempengaruhi publik.
Terutama pengikutnya untuk memilih calon calon yang direferensikan.
Tapi sebelum saya kasih kesempatan tiga bapak-bapak untuk menanggapi.
Apakah selalu berhubungan nggak, selalu korelatif nggak antara popularitas dengan rekomendasi yang pasti dituruti?
Nyambung nggak? Atau ada yang angka yang nggak nyambung gitu misalnya?
Kalau kita lihat dari data ini ya, popularitas ulama dengan yang mengikuti imbauan itu cenderung setengahnya ya yang mengikuti imbauannya.
Artinya memang mungkin ada memori publik yang menginginkan bahwa para ulama memang memilih.
Apa namanya, posisi yang berjarak. Mungkin ada yang menganggap itu.
Kemudian mungkin ada sedikit sentimen lain ketika para ulama yang kemudian full ya.
Sehingga kalau kita lihat hampir setengahnya dari popularitas ulama yang dikenal itu hanya setengahnya yang mengikuti.
Oke, setengah dari popularitas biasanya mengikuti rekomendasi.
Gusmis, tim kampanye Jokowi Maruf sendiri happy dengan atau melihat apa?
Bukan happy atau nggak happy.
Melihat hasil LSI ini seperti apa?
Ya, pertama kami alhamdulillah ya.
Karena ini hasil survei yang tentu mempunyai metodologi sampel yang sangat presisi ya.
Dan itu sebenarnya bisa dibaca dari program program Pak Jokowi yang terkait dengan umat.
Kita lihat ada pembangunan pesantren.
Lalu kemudian wakaf yang sekarang berjalan.
Lalu Pak Jokowi itu hampir mendatangi kegiatan ormas ormas Islam.
Selalu berdialog dengan ulama.
Jadi memang Pak Jokowi sangat dekat dengan ulama.
Bahkan cawapres beliau adalah Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia.
Dari data dari LSI tadi.
Lebih banyak ulama-ulama yang merekomendasikan memilih Jokowi Maruf dibanding Prabowo Sandi.
Saya kira bukan soal rekomendasi.
Saya meyakini bahwa ulama ini adalah orang-orang yang berpolitik secara etis. Ya.
Atau high politik.
Mereka tidak secara eksplisit.
Secara umum menunjukkan dukungannya terhadap.
Tapi dia membuka tabir-tabir, simptom, contoh-contoh, indikasi-indikasi kepada publik.
Siapakah pemimpin yang bisa merepresentasikan beliau.
Itu artinya mengkonfirmasi bahwa Pak Jokowi representasi dari kepentingan sebagian besar umat Islam Indonesia.
Dan program-programnya sejalan dengan kepentingan umat Islam.
Bahwa ada image anti kriminalisasi ulama, anti Islam.
Tapi kan survei ini mengkonfirmasi bahwa program Pak Jokowi terkait dengan.
Tentang madrasah dan lain-lain.
Itu artinya sejalan dengan kepentingan aspirasi dari umat Islam.
Ustadz Asep udah senyum-senyum.
Tapi saya mau ke Kang Pipin dulu.
PKS sudah melihat ini representasi betul seperti kata Gusmis.
Ya ini wajah umat Islam, wajah para ulama yang preferensinya seperti tadi diungkapkan Ikram.
Ya, harus kita melihat bagaimana LSI ini memang lembaga survei yang sudah kawakan ya.
Jadi sudah lama umurnya sebetulnya.
Dan kredibilitasnya juga kita sudah tahu ya.
Jadi kalau kita melihat survei LSI, maka sebetulnya kita bisa melihat bahwa memang LSI punya.
Selalu punya agenda setting, selalu punya framing terhadap hasil hasil surveinya.
Kemarin misalnya terkait Ratna Sarumpait.
Kemudian hari ini terkait dengan pengaruh ulama.
Kalau kita melihat ini tidak bisa didekatkan dengan kasus kasus terakhir.
Karena survei ini dilakukan pada bulan Oktober, Mas Budi.
Jadi pertengahan Oktober ya, tanggal 10 ya.
Sekarang sudah satu bulan lebih.
Jadi kalau kita mendekat-dekatkan dengan kondisi.
Yang saat ini tidak tepat begitu ya.
Ada upaya mendekat dekatkan ya?
Ya, saya kira itulah.
Jadi mendekatkan momentum gitu ya.
Jadi inilah hebatnya LSI saya kira. Ya.
Jadi catatan buat kita. Jadi.
Mengenai hasilnya sendiri bagaimana?
Ya, saya kira hasilnya itu menggembirakan bagi kita.
Jadi ulama-ulama itu yang lima tadi adalah memang ulama yang saat ini memiliki kredibilitas.
Keilmuan yang baik dan diakui oleh masyarakat umat Islam di Indonesia ya.
Meskipun kita juga mencatat ternyata Kiai.
Tidak ada, tidak masuk ke dalam big five itu.
Tadi ya. Jadi dan memang sengaja nggak dimasukin atau memang gimana tuh?
Karena memang posisi sebagai kandidat.
Berarti karena close ya.
Ya kalau Kiai Ma'ruf ada di situ.
Saya kira belum tentu. Itu klaim, itu klaim. Survei.
Kami yakin karena Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia.
Mana mungkin di
Pasti beliau nomor satu kan.
Itu klaimnya Gusmis. Ketum Majelis Ulama Indonesia.
Karena survei terakhir seingat saya. Enggak.
Saya pembaca setia berbagai survei ya.
Survei kedai kopi, survei LSI sebelumnya memang tidak memasukkan Kiai Ma'ruf ya.
Jadi memang faktor elektabilitas itu tidak ada.
Karena memang faktor mungkin karena posisi ya.
Jadi kita melihat bahwa memang kalau kita melihat ulama ya.
Dan di Indonesia pengaruhnya cukup besar.
Maka kita bisa melihat evidennya itu ada di Pilkada Jawa Barat.
Jadi Pilkada Jawa Barat itu kalau kita melihat.
Bagaimana naiknya asyik itu tidak hanya serta merta.
Apa namanya, ada tentu ada perjuangan kader, simpatisan dan sebagainya dalam memenangkan.
Tetapi juga ada peran ulama.
Di mana di detik detik terakhir itu memang luar biasa.
Mamah Dedeh, kemudian ulama-ulama muda dan memberikan endorsement kepada Asyik juga luar biasa.
Endorsement itu penting ya dari ulama.
Dan saya kira ke depan ini mungkin akan menjadi evaluasi bagi kubu Pak Jokowi.
Mungkin dalam tanda petik tidak bisa dikendalikan, tidak bisa dikontrol misalnya.
Ulama-ulama ini memang izahnya sangat luar biasa.
Tidak bisa diintervensi pilihannya.
Dan kami sih hakul yakin ya di Prabowo Sandi bahwa ya mudah-mudahan ulama-ulama ini.
Suatu saat memberikan arahannya kepada umat untuk memang mendukung Prabowo Sandi.
Dan kami meyakini itu, insya Allah.
Ke Ustadz Asep, tapi kita tampilkan lagi yuk.
Apa namanya tadi tampilan yang pertama.
Big Five tadi siapa saja dan bagaimana rekomendasi.
Saya mau konfirmasi ke Ustadz Asep yang sehari hari ada di lapangan untuk mengkonfirmasi.
Sebenarnya kenyataan lapangannya kayak begitu apa enggak sih sebenarnya?
Boleh ditampilkan ini ya Ustadz Asep ya.
Oke, ini hasil hasilnya, tapi tadi kalau dari slide yang berikutnya, kalau tidak salah saya lupa.
Itu tiga dari ustadz ustadz Big Five ini mendukung Jokowi Maruf.
Antara lain Ustadz Arifin Ilham, Ustadz Yusuf Mansur dan juga A'agim. Duanya mendukung Prabowo Sandi.
Seperti itukah panorama di lapangan fenomenanya Ustadz dari yang Anda lihat, dari yang Anda interaksi?
Kalau menurut saya begini, kan sebagaimana kita ketahui ya, survei itu kan ilmu statistik.
Tapi ketika survei itu dipublish, maka di sini sudah menjadi bagian daripada propaganda.
Propaganda Anda lihat ini. Apa yang mau dipropagandakan? Nah, gini.
Pada pemilu 2019 ini kita ketahui bahwa magnet ulama itu begitu besar.
Tapi dengan angka-angka tadi yang disampaikan, Ustadz Abdul Somad, Arifin Ilham, Aa Gym, Yusuf Mansur, Habib Rizieq.
Kalau saya tidak percaya dengan itu semua.
Tidak percaya, meskipun ini lima-limanya.
Tidak percaya. Maksudnya begini, dari sisi angka-angka.
Kalau kelima ini merupakan ulama yang menjadi panutan, ulama yang menjadi rujukan, iya.
tapi angka angka menjadi penunjukan
Kalau menurut saya itu justru sekarang itu magnet ulama itu ada di Habib Rizik.
Ini sebagai contoh, ketika gonjang-ganjing penentuan capres-cawapres, Ustadz Abdul Somad ditanya, siapa nanti akan didukung?
Ya, saya tergantung Ustadz Arifin Ilham.
Ustadz Arifin Ilham ditanya, siapa yang nanti akan didukung? Saya tergantung Habib Rizieq.
semua ulama itu ketika akan menentukan
Ulama itu ketika akan menentukan pilihannya tergantung Habib Rizik.
Bahkan kemudian partai-partai, ini Gerindra ini partai besar.
PAN itu partai besar, Gerindra itu punya lembaga survei internal.
Pan juga punya lembaga survei internal.
PKS itu punya lembaga survei internal.
Nah, tapi kenapa Pak Prabowo, Pak Amin Rais, Habib Salim Segaf Al Jupri datang ke Mekah menemui Habib Rizik?
Jika Habib Rizik itu tidak menjadi rujukan.
Sebagian besar umat Islam di Indonesia tidak mungkin datang ke sana.
Menurut saya mustahil.
Saya melihat LSI ini sudah menjadi bagian daripada propaganda.
Di mana kita ketahui ketika lembaga survei itu mempublish hasil rilisnya.
Itu kan di satu sisi dia mendowngrade seseorang.
Di lain pihak mengupgrade seseorang.
Nah, maka menurut saya tidak percaya.
Yang tidak Anda terima apakah dari Habib Rizieqnya saja atau ada faktor faktor lain?
Kalau tadi kita lihat pendukung Ustadz.
Arifin Ilham, pendukung Ustadz Yusuf Mansur dan juga A'agim memilih Jokowi Maruf Amin justru lebih baik.
Itu juga bagian dari fenomena yang tidak Anda percaya?
Saya kan tadi menyebut Ustaz Arifin Ilham.
Saya kebetulan sering juga komunikasi dengan teman-teman Azikro di Sentul.
Sepengetahuan saya itu sebagian besar justru mendukung Prabowo Sandi.
Nah, ini menunjukkan bahwa LSI ketika merilis ini dalam rangka agitasi dan propaganda.
Untuk mendowngrade Habib Rizik.
Padahal Habib Rizik ini sekarang posisinya sangat kunci.
Bahkan saya berkeyakinan ketika Prabowo Sandi itu merapat ke Habib Rizik, itu akan menang.
Nah, karena Habib Rizik ini menjadi kunci kemenangan Prabowo Sandi, ini di downgrade.
Padahal realitasnya nggak seperti itu.
Nah, pertanyaan dari apa bahasa Eskimo ya, what's going on dengan Habib Rizieq sebenarnya, Ikram?
Ya, ini pernah saya harus dudukan dulu bahwa.
Pertama, kita nggak punya agenda setting untuk mempengaruhi opini publik seperti itu.
Saya contohkan begini, 2014 waktu itu kita mempublish data, apa namanya, kemudian posisi elektabilitas yang kurang lebih presisi.
Begitu juga ketika survei ini bukan untuk menyenangkan, tapi ini kan sebagai kompas, sebagai opini publik yang bisa disikapi secara bijak.
Saya pikir kalau dibilang apa namanya persepsi Ustadz Safruddin misalnya tentang menjustifikasi pemilih Arifin Ilham, tentu itu apa namanya tendensius.
Tapi Anda lihat pengikut Arifin Ilham mendukung Jokowi.
Opini publiknya ngomong seperti itu.
Misalnya saya contohkan begini, Mas.
Boleh sambil ditampilkan ya apa slide yang kedua tadi ya. Oke, sambil lanjut.
Nanti setelah ini saya juga kan?
Mas, saya secara pribadi pernah menyampaikan ketika ditanya ya sama Pak Hasim.
Sampaikan ke Pak Prabowo langsung.
Saya mengatakan bahwa posisi ini Anies menang.
Kami tidak dicurigai waktu itu.
Survei kami nggak bilang abal-abal.
Kami waktu itu dibilang akurat.
Prabowo kasih apresiasi.
Ini jadi kami tidak untuk mempengaruhi karena ini masih panjang.
Ini bisa saja disikapi secara bijak bahwa hari ini ada 5 posisi ulama.
Itu terserah untuk mengasosiasikan ya.
Tapi kami tidak punya niatan untuk mempengaruhi opini publik.
Ustadz Asep, satu menit sebelum kita break.
Gini, kita berbicara presisi ya.
Ini baru terbaru.
Pilkada Jawa Barat.
Artinya bahwa apa yang dirilis oleh LSI itu tidak akurat.
Tidak akurat. Yang paling akurat adalah durasi kita.
Kita harus break dulu, kita akan lanjutkan.
Usai jeda berikut ini tetap bersama kami.
Oke, sudah mulai panas. Saya mau ke Gusmis dulu.
Anda setuju dengan argumentasi Ustadz Asep bahwa sebenarnya di level bawah.
Fakta politik, fakta sosialnya jauh berbeda dari apa yang digambarkan LSI.
Saya melihat bahwa.
Pemilih itu mempunyai independensi dalam menentukan pilihannya.
Di banyak pilkada.
Bahwa dalam pemilu elektoral seperti sekarang, one man one vote.
Maka yang menentukan sungguhnya adalah masyarakat.
Yang merasakan dampak langsung dari program program yang sudah dilakukan dan ditawarkan oleh para kandidat.
Karena saya dalam beragama.
Diajarkan untuk husnuzon, berbaik sangka.
Tidak diajarkan suudon, berburuk sangka.
Saya ingin mengatakan bahwa itulah pilihan dari warga.
Jadi memang kita harus membedakan antara popularitas seorang tokoh.
Karena elektabilitas itu terkait sejauh mana kita yang dipimpin oleh partai politik.
Blusukan, dekat, menawarkan, ngopeni gitu.
Tadi dikatakan Jabar misalnya.
Lalu kemudian DKI.
Kita orang politik, Kang Pipin meyakini bahwa politik itu dinamis sekali.
Survei yang ada sekarang bulan depan bisa berubah, Kang Pipin ya.
Karena dia terikat kepada waktu tertentu.
Tapi yang menarik konteks Rizik Sihab tadi yang dikritisi keras oleh Ustadz Asep tadi.
gimana anda melihatnya
Selalu mengatakan bahwa.
17% besar itu.
Itu besar itu bagi seorang tokoh ya.
Tapi dibandingkan tokoh tokoh yang lain.
Kita punya banyak tokoh kan.
Misalnya tokoh kami adalah Kiai Ma'ruf Amin.
Di situ ada Said Aqil Siroj juga.
Beberapa nama-nama.
Jadi memang preferensi keulamaan umat Islam di Indonesia itu tidak sentralistik.
Mengalami juga desentralisasi.
Kalau survei ada 60 tokoh loh sebenarnya.
Jadi menurut saya preferensi politik yang terkait dengan Habib Rizik dengan itu.
Itu ya itu bagus menurut saya.
Gitu. Dinamika politik tentu.
Hasil survei ini ingin mengatakan bahwa ini kan kira kira begitu.
Ulama-ulama atau tokoh-tokoh yang big five itu.
Itu karena mereka sangat aktif di media sosial.
Itu satu pelajaran penting.
Bahwa ulama-ulama di kalangan Nahdlatul Ulama terutama.
Mereka harus lebih aware lagi.
Bermain di media sosial.
Karena masyarakat sekarang belajar agama itu dari Instagram.
Jadi itu pelajaran yang bisa kita ambil.
Bagaimanapun kita hormati semua ulama.
Tapi kalau narasi-narasi seperti yang dibangun tadi oleh Ustadz Asep.
Misalnya bagaimana Ustadz Arifin Ilham dalam ingin merekomendasikan sesuatu kepada pengikut atau jamaahnya.
Harus bertanya kepada Habib Rizik.
Hal-hal seperti itu yang.
Tapi ini survei yang dirilis oleh LSI justru malah tadi.
Mas Budi, Indonesia itu bukan Iran.
Kalau di Iran itu ulamanya.
Rahbar pemimpin tertinggi mengatakan A.
Ke bawah itu A.
Di Indonesia belum tentu.
Kita punya satu sistem politik demokrasi yang sangat independen.
Tahu bagaimana degradasi pilihan.
bahwa pdi pernah menang sembilan puluh delapan
98, lalu kemudian turun lagi.
Sekarang naik lagi.
Golkar juga begitu, Kang Pipin kan.
Kalau Kang Pipin partainya saya juga tidur.
Nggak dipilih oleh rakyat.
Jadi itu sebenarnya membaca bahwa ada sosok yang sangat populer dalam survei itu.
Tetapi elektabilitas masyarakat terhadap partai dan tokoh itu juga hal berbeda.
Ada memang kadang kadang suka nggak nyambung antara rekomendasi dengan apa yang dipilih oleh umatnya.
Tetapi itu analisa sebelum fenomena gerakan.
Jadi kalau aksi bela Islam 212 fenomena 2016 2 Desember yang nanti kemudian akan reuni itu.
Memiliki dampak yang berbeda.
Jadi analisis itu mungkin bisa jadi Gusmis memang betul.
Tetapi pasca 2016 itu ada peralihan.
Dan ada kesadaran politik yang luar biasa.
Di mana ulama tidak lagi diam dan berada di persoalan ibadah.
Tetapi juga masuk ke membangun kesadaran umat dalam berpolitik.
Bahwa kalau misalnya kita memilih pemimpin, calon anggota dewan, calon presiden tidak sesuai, tidak pro kepada kepentingan agenda umat.
Maka akan terjadi persekusi.
Akan terjadi kriminalisasi terhadap.
Bagaimana Kang Pipin menjelaskan orang yang aktif di 212 ditangkap KPK karena korupsi?
Bagaimana Kang Pipin menjelaskan?
Jadi saya ingin mengatakan Kang Pipin juga tidak boleh terlena dengan fenomena DKI.
Maksud saya begini.
Ada aktivis 212 yang ditangkap KPK.
Tapi kita bicara rekomendasi.
seberapa rekomendasi itu dituruti oleh umat
Saya sampaikan adalah bahwa saat ini ada kesadaran umat yang lebih besar.
Dan kita harus melihat bagaimana hasil survei LSI ini.
Kalau saya tanya ini margin of errornya baru 2,9.
Bedanya antara yang mendukung Pak Jokowi dengan Pak Prabowo ini berada di margin of error.
Artinya sebetulnya masih bisa jadi memang yang mendukung yang apa namanya mengikuti Habib misalnya tadi contoh Kiai Arifin Ilham misalnya.
Disebutkan bahwa di situ angkanya mendukung Pak Jokowi.
Tetapi di situ ada di zona margin of error.
Artinya bisa jadi memang Pak Prabowo.
Beda tipis sekali, hampir 50-50.
Jadi saya tidak setuju.
Nah, poin yang penting yang ingin saya sampaikan adalah saya melihat bahwa surveinya LSI juga adalah early warning.
Kepada siapa pun, terutama misalnya kepada kubunya Pak Jokowi.
Ternyata lima besarnya itu memang ada di irisan di mana kemungkinan besar mendukung Pak Prabowo.
Meskipun hasil dari LSI berbanding terbalik.
Terutama Ustadz Uas Abdul Somad.
Ketika mau dakwah kemudian dihalang-halangi.
Untuk supaya pengaruhnya tidak terlalu besar.
Satu menit saya ingin menyampaikan.
Makanya kami dari PKS pendukung Prabowo Sandi itu apa solusinya?
Kami sebetulnya mengusulkan agar ada namanya rancangan undang-undang perlindungan terhadap simbol agama.
Supaya ketika mereka menjalankan ibadah.
Itu tidak ada lagi persekusi.
Tidak ada lagi kekerasan.
Mereka dilindungi negara, bisa menyampaikan sesuai dengan kitab sucinya.
Ini sudah dirapel penjelasannya, jadi nggak dikasih kesempatan lagi ke Ustadz Asep.
Kalau kata Gusmis, di zaman sekarang nggak nyambung kadang-kadang.
Apa yang direkomendasikan dengan apa yang diikuti.
Anda lihat seperti apa?
Sebagaimana yang tadi saya sampaikan.
Survei itu adalah ilmu statistik.
Itu saya percaya.
Tetapi ketika hasil survei dipublish.
Nah, itu sudah menjadi bagian daripada propaganda dan bisnis.
Motif propagandanya ada di mana?
Propagandanya ini ada agenda setting.
Jadi ketika pembentukan opini.
Itu adalah bagian daripada agenda setting kerjasama lembaga survei dengan pihak pihak tertentu.
Nah, sekarang begini.
Kalau misalkan lembaga survei.
Ketika dia mensurvey.
Dia pasti.
Ada yang benarnya.
Satu sisi dia menyampaikan kepada pemesannya.
Tapi dalam konteks opini, iya, dalam konteks opini.
Nah, lembaga survei bagaimana caranya untuk mengolah itu?
Dia buat ini masih sekarang.
Tapi substansinya begini.
Kalau menurut saya.
Kalau ada lembaga survei yang mempublish ke publik.
Saya nggak percaya.
Tapi kalau oke, kalau kita nggak bicara mengenai surveinya.
Bahwa tidak selalu nyambung apa yang Anda sarankan dengan apa yang diikuti oleh umat.
Mungkin di kelompok daripada PDIP atau PKB begitu.
Tapi di kelompok Prabowo Sandi nggak begitu.
Ini bisa saya Yang menang di Jabar itu justru Kang Emil.
Ini saya berikan foto nih.
Nah, ketika misalkan.
Habib Rizieq itu menginstruksikan kepada segenap umat Islam untuk membuat posko di rumah-rumah.
Sekarang itu bisa dilihat.
Di rumah-rumah itu banyak ditempel stiker Prabowo Sandi.
Jadi pengaruh ya.
Nah, kemudian tadi.
Dengan masalah Jawa Barat.
Ini Jawa Barat perlu disampaikan.
Pada waktu awal.
Itu kalau pemilunya satu minggu lagi.
Saya yakin menang.
Nah, ini artinya bahwa.
Bagaimana rekomendasi itu berpengaruh ya?
Nah, maksud saya justru.
Kalau Habib Rizik kemudian memfatwakan.
Saya yakin menang.
Nah, inilah yang ditakuti oleh pihak sana.
Saya mau kasih kesempatan Ikram untuk menjawab.
Terutama terkait dengan Habib Rizik Sihab.
Bisa ditampilkan nggak juga?
Terakhir nih ya.
Jadi Ikram juga bisa menjelaskan.
Jawab keresahan dan keraguan.
Dari Kang Pipin dan juga Ustadz Asep.
Bahwa Anda tidak melakukan apa yang dituduhkan gitu. Propaganda.
Kalau persepsi personal saya nggak bisa ngukur ya.
Saya mengukur persepsi publik.
Dari perspektif publik.
Kita ada tracking.
Dulu kita sempat.
Survei tahun 2016.
Di mana tingkat pengenalan Pak Habib Rizik 48.
Memang per hari ini Oktober.
Namun memang ada catatan di tingkat kesukaan.
Tingkat kesukaan yang Desember.
Tapi kalau ngeliat fakta-fakta yang tadi diungkapkan Ustadz Asep gimana?
Jadi memang kalau catatan memang.
Bermasalah secara hukum.
Ini juga mungkin publik juga melihat.
Aneka banyak yang mencitrakan.
Justru orang yang bisa mengumpulkan 7 juta itu Habib Rizieq. Ini gimana?
Ini enggak nyambung.
Kalau 7 juta itu apa namanya?
Itu ada trigger.
Itu ada momentumnya kemudian mengikat banyak.
Saya pikir banyak juga yang turun.
Dan momentum itu bisa muncul lagi nggak dalam konteks pilpres kali ini?
Tujuh juta itu dulu karena didukung oleh Kiai Ma'ruf loh.
Tanpa didukung Kiai Ma'ruf tidak bisa.
Romahur Muzi tidak hadir.
212 tidak hadir. Yang khutbah itu Habib Rizieq.
Yang khutbah itu Habib Rizieq.
yang khutbah itu habib rizieq
Dari Kiai Ma'ruf.
Ma'ruf itu mengeluarkan fatwa karena
Karena ada GNPF MUI di situ.
Yang menggerakkan itu Habib Rizieq.
Yang menggerakkan massa sampai.
Tanpa MUI, tanpa ulama yang top.
Nih, Mas, saya kasih tahu ya.
Masa terbesar di 212 itu dari Jawa Barat, saya menggerakkan.
Siapa yang menginstruksikan saya dan menggerakkan Habib Rizieq?
Itu fakta politik ya.
Tapi menurut data juga berbeda.
Poin pentingnya udah dirapel tadi Kang Pipin.
Jadi saya ingin menyampaikan satu hal nih, Mas Budi.
Kang Pipin, waktu kita udah nggak banyak.
Ikram sedikit ya, karena Anda yang banyak dituduh hari ini.
Singkat aja 10 detik, 20 detik lah dari Anda.
Hikmah dari survei ini kan.
Kita mau bilang bahwa opini publik masih menganggap.
Tokoh agama itu pesonanya sangat perkasa ya.
Ini tidak hanya profesi, tapi mereka sebuah identitas.
Identitas kesalehan, kemudian panutan ya.
Yang kemudian dicitrakan oleh ustadz-ustadz kita semua.
Dan tentu dalam politik ceruk ini besar dijadikan gimmick ya.
Ini pragmatis elektoral ya.
Kami sebagai lembaga survei hanya memaparkan bahwa seperti ini survei.
Yang jadi harus panutan dalam dialog ini adalah saya.
Karena waktu kita sudah habis ya.
Ini semua kembali kepada Anda para pemirsa.
Anda bisa percaya survei?
Anda bisa percaya fakta-fakta dan narasi tadi yang dikatakan Ustadz Asep, Kang Pipin dan juga Gusmis.
Itu kembali kepada Anda.
Kami hanya menyajikan masakan di dalam meja makan Anda.
Tinggal Anda memilih makanan yang mana nanti di April 2000.
terima kasih kang pipin
terima kasih ustadz alsef
Terima kasih Ikram.
Mohon maaf waktunya sangat terbatas.
Kita akan lanjutkan dialog yang seru ini di lain kesempatan.
Nanti kita undang lagi rame-rame ke sini ya.
Kami akan segera kembali usai jeda. Tetap.
Di layar pemilu terpercaya.